Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Selamat malam rekan-rekan wartawan.
Tapi rupanya rapat kami tadi dipanggil dengan Pak Dankor Brimob.
Di kediaman Kapolri.
Jam 19 belum selesai, jadi sampai jam sekarang baru kita mulai.
Rekan-rekan wartawan.
Seperti diketahui dari tadi siang.
Banyak yang menanyakan, banyak yang minta konfirmasi.
Banyak yang ingin mengklarifikasi tentang adanya informasi yang beredar.
Adanya barang yang terhambat atau yang ter.
Tertunda ya prosesnya di Bandara Soekarno-Hatta.
Dalam konferensi pers malam hari ini.
Saya nyatakan bahwa barang yang ada di Bandara Soekarno-Hatta yang dinyatakan.
Yang dimaksud oleh rekan-rekan senjata.
Adalah betul milik Polri.
Dan adalah barang yang sah.
Semuanya sudah sesuai dengan prosedur.
Mulai dari perencanaan.
Kemudian proses lelang.
Kemudian proses berikutnya.
Sampai dengan direview oleh staf Itwasum dan BPKP.
Sampai dengan pengadaannya dan pembeliannya oleh.
Dan proses masuk ke Indonesia.
Barang tersebut masuk ke wilayah pabean di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan Korbrimob sudah memberitahu dan minta rekomendasi kepada Bais TNI.
Prosedurnya memang demikian.
Karena barang harus masuk dulu ke Indonesia.

Kemudian untuk dikarantina dan dicek oleh Bais TNI.
Baru dikeluarkan rekomendasi oleh Bais TNI.
Apabila dalam nanti pengecekan ya.
Pengecekan tidak sesuai.
Maka dapat direekspor atau diekspor kembali.
Tetapi dalam pelaksanaannya tidak pernah seperti itu.
Ini bukan yang pertama untuk barang sejenis.
Ini yang ketiga kali, tahun 2015 dan 2016 sudah pernah masuk.
Untuk tentang barang dan teknis.
Penjelasan teknisnya nanti.
Saya dengan hormat.
Saya minta Dankor Brimob.
Irjen Pol Dr. Andes Murad Ismail.
Silakan Pak Murad.
Terima kasih kepada rekan-rekan semua.
Atas kesempatan yang diberikan kepada saya.
Memang kalau wartawan mendengar nama.
Kita orang Indonesia kalau dengar nama itu kan.
Kayak seakan-akan ini granat launcher yang luar biasa.
Padahal ini yang rekan-rekan lihat di depan.
Dan cara kerjanya pun seperti ini nih.
Kayak bunga api, Pak.
Ini kita menembak dia.
Tidak bisa menembak lurus.
Kita tembak dia 45 derajat.
Dan pelurunya itu.
Peluru ini ada banyak.
Ada peluru karet.
Ada peluru hampa.
Ada peluru gas air mata.
Ada peluru asap.
Ada peluru juga yang menimbulkan.
Ini yang tabur.
Ini seperti ini.
Dulu waktu kita pakai tahun.
98. Senjata tidak seperti ini.
Pelontar tidak seperti ini.
Yang 98 itu di.
Kita taruh di depan senjata.
Di depan senjata ini.
Tadi saya suruh bawa senjata panjang.
Senjata panjang itu terus diikat.
Jadi kayak kaleng begitu.
Kita masukin dari depan ini.
Baru kita tembak pakai gas air mata.
Peluru-peluru ini kalau kita tembakan lurus, ya jatuh di bawah. Dan itu menembuskan.
Digunakan juga untuk.
15 kita kirim, kita dikasih rekod dari baik, 2016 juga dikasih rekod.
Rasa besar juga, nggak perlu pakai ini. Jadi.
Kita masukin dulu, nanti dicek sama Bais, sesuai enggak apa yang kita mau.
Mungkin sesuai dengan manifest, baru bisa rekombais keluar.
Dan ini saya yang tanda tangan untuk minta rekombais. Memang pelurunya jumlahnya 5.932.
Baru-baru sekali, tapi ini memang sudah tiga kali dengan ini. Tapi sampai hari ini senjata ini ada yang kita bawa ke Poso dan ada yang kita bawa ke Papua. Kita bawa Papua.
Papua dan Poso. Jadi Jakarta kita belum pernah menggunakan, namun semua komandan-komandan yang
Pergunakan ini kita sudah pernah panggil ke Kelapa Dua dan kita latih di Cikeas. Jadi cara penggunaan ini bagaimana cara kerjanya semuanya. Yang saya tekankan di sini bahwa senjata ini.

Saja penjelasan dari saya. Nanti kalau mau ada yang mau ditanyakan, silakan ditanya, dan kalau apabila saya nggak bisa menjawab, saya punya aslok ini udah berapa tahun jadi aslok Korbrimob, dan dia.

Tentang Undang-Undang tentang Informasi Publik ya. Ada beberapa informasi-informasi yang dikecualikan. Oleh sebab itu, mungkin ada beberapa hal yang tidak bisa kita ekspos di sini.
Tapi kalau mungkin ada yang bisa ditanyakan akan kita jawab. Ya. Pelurunya. Kalau bicara tajam itu mukanya pasti seperti ini bulat. Cara kerjanya dia jatuh. Dia jatuh setelah dia masuk, baru dia jatuh. Baru.
Tabur tuh peluru yang di dalam yang kecil.
ini dia berdiri sendiri ini aja yang berdiri sendiri
tapi yang ini semua sama sebenarnya cuma kita tempel di senjata

Tetap Brimob itu adalah, nah, saya mau jelasin dulu sama kalian, tugas pokok Brimob itu adalah tugas kepolisian khusus, khusus menangani.
Kasus-kasus yang berintensitas tinggi dan bermobilitas tinggi. Intensitas tinggi itu ada terorisme, anti bahan peledak dan sebagainya. Peran Brimob itu.
Brimob tidak sama dengan polisi. Tapi peran Brimob itu adalah membantu melengkapi.

Ditambah 16 apabila terjadi peperangan melawan musuh, Brimob itu membantu TNI dalam melawan musuh-musuh negara. Iya, sama aja. Jadi kalau kita menghadapi massa, ya harus mempergunakan gas air mata, kita kasih gas air mata. Kalau kita menghadapi massa musuh di Poso dan di Papua, musuh-musuh kita teror, kita
barangkali ini adalah alright to the pro
ya sudah pernah saya jelaskan kemarin ya mengenai mana senjata militeri dan mana senjata yang untuk menegak hukum
sudah tadi sudah dijelaskan tadi
Ya, mengenai mana senjata militeri dan mana senjata yang untuk penegak hukum. Ya, belakang. Ya. Sudah tadi, sudah dijelaskan tadi. Ya kan sudah tadi, sudah dijelaskan mengenai, kan sudah tadi mengenai perencanaan, kemudian lelang, kan sudah dijelaskan seperti itu.
Iya, jangan bicara masalah ini, masalah ininya.
Ya, kalau masalah ini saya tidak berkompeten untuk menjawab.
Ya, ini kan sudah dijelaskan oleh Pak Dankor Brimob tadi mengenai bagaimana fungsinya, bagaimana cara kerjanya.
Tabur, bisa peluru gas, bisa peluru asap, ya. Hanya untuk.
Sudah dipakai Korbrimob.
Sudah dipakai Korbrimob.
Ini yang sama ini.
Barangnya sudah ada.
Tahun 2015 sudah ada.
2016 sudah ada pengadaan.
Sama seperti ini.
Ya, belum, masih di Pabean.
Wah, ini yang saya nggak tahu nih.
Saya urusan pembayaran nanti.
Nanti dicek di Srena dulu.
Ya, saya ingin merilis yang kedua ya.
Cukup ya yang ini ya.
Yang kedua terkait juga dengan video.
Terkait dengan video yang viral kemarin.
Dibawa senjata.
Ya, yang ini.
Dan yang ini.
Di bawah M16.
Ini sama dengan Sabara punya.
Pernah lihat punya saudara yang
Pelurunya bulat begini banyak.
Cuma dia ini kalibernya lebih besar dari punya Sabara itu.
Yang gas air mata tuh sama yang biasa ditembak Sabara.
Yang banyak sekali.
Ini kita cuma satu-satu.
Ya, masukin coba satu-satu.
Dan pede sekali dia punya.
Ya, tembaknya juga mesti begini.
Nggak bisa tebang pilih.
Ya. Ini di bawah M16.
Ya, ini 16 di atas ini.
Nah, ini di bawah. Ini.
Larasnya M16 itu masuk di sini.
Ya. Cukup? Ya.
Ya, yang kedua saya ingin merilis mengenai.
Video yang kemarin viral juga.
Yang banyak ditanyakan apakah polisi mau nembak.
Tank atau nembak.
Bahwa RPG itu adalah.
Pengadaan, ya ingin saya luruskan ini.
Kemarin saya sudah.
Menyampaikan, tapi ingin saya luruskan.
bahwa ini adalah pengadaan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Jadi masih di bawah ABRI.
Waktu itu kotaknya pun masih DKN.
Jabatan Kepolisian Negara.
Dan waktu itu di
Kaitannya dengan
Untuk videonya sendiri.
Dibuat tahun 2015.
Di Pusdik Brimob Watukosek.
Pusdik Brimob atau Kosek?
Kemudian ada pertanyaan.
Kenapa itu dilaksanakan di sana?
Memang itu barang masih ada.
Dan ini untuk menghabiskan.
Maka sekalian untuk pembelajaran.
Kepada siswa-siswa Pusdik Brimob.
Yang tahun 2015 itu yang di syuting adalah.
Yang masuk di Pusdik Brimob.
Ada Tamtama juga.
Ada Bintara dan ada.
Perwira dari Akpol.
Sebagai pengenalan senjata.
Granatnya sendiri daripada.
Bersamaan, maka dicoba satu-satu.
Jadi ini ingin saya luruskan.
Supaya tidak ada.
Informasi yang simpang siur.
Bahwa itu betul.
Granatnya pun sekarang tinggal beberapa.
Ya, itu dalam rangka.
Pengenalan senjata dan untuk pembelajaran.
Bagi siswa-siswa Persik Brimob.
Terima kasih rekan-rekan sekalian.
Saya ucapkan terima kasih sekali lagi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.